Iya, gue suka sama dia.
Tapi sekarang gue ilfeel banget sama dia.
Gue ilfeel sama kelakuan dia yang selalu gombalin semua cewek.
Dan menurut gue, Boy itu gak pernah berubah.
Dia cuma bisa mainin perasaan cewek aja.
Boy, itu haknya Mas.
Jadi kalau Mas mau ngelarang Boy untuk pacaran.
mau pacaran sama reva ya silahkan
Tapi aku gak mau dibawa-bawa karena aku takut Reva itu jadi benci sama aku, Mas.
Itu haknya Mas.
Tapi Mas penasaran.
Kayaknya Mas pernah deh ketemu sama dia, tapi di mana gitu ya.
Waduh, jangan sampai Mas B ingat kejadian waktu itu.
Kalau dia pernah ketemu sama Boy.
Dia itu mirip banget sama temen kampus aku, Mas.
Waktu itu kita pernah pas-pasan ketemu, tapi cuman selewatan gitu aja, Mas.
Dia mirip banget sama teman kampus aku.
Tapi ya jelas beda karena teman kampus aku itu kakak kelasnya aku.
Kalau Boy itu kan di bawahnya aku, sepantaran Reva.
Jadi memang beda, mirip, tapi mirip banget, Mas.
Gitu. Iya, iya benar. Bisa aja mirip.
Tapi kamu juga jangan bilang siapa-siapa ya.
Waktu pas ke Singapura, Mas ketemu orang.
Mukanya mirip banget sama Mas.
Bikin Mas kaget. Kayak fotokopian, kayak cermin.
Mirip banget sama Mas.
Nah, tuh kan bener kan, Mas?
Memang ada orang yang mirip sama kita sendiri.
Nah ya itu mirip sama Boy, teman kampusnya aku, Mas.
Tapi yang mirip sama Mas itu bukan tukang gali kubur kan?
Ya bukan lah.
Ya kayak Mas lah, sama-sama mapan.
Ini gue beli kue-kue. Kalau orang lagi sakit kan suka malas makan.
Tapi perut tetap diisi. Silahkan.
Lu kelihatan pucat.
Kayaknya lu istirahat ya, mendingan gue pulang.
Gak usah, gak usah.
Gue udah dipermainin sama Boy.
Gue udah di PHP-in sama dia.
Dan bodohnya gue malah percaya lagi sama dia.
Ya kan gue pernah bilang sama lo.
Tadinya gue sempet percaya sama lo.
Gue malah percaya lagi sama dia.
Gue udah bulatin tekad.
Gue gak akan pernah termakan gombalan dari Boy lagi.
Kok temennya nggak dikasih minum?
Oke, kalau gitu.
Duduk sini santai santai aja.
Mas, kita masuk yuk.
Jangan ganggu mereka yuk.
Papi masuk dulu sayang ya.
Duduk, duduk, duduk.
Itu mah istri muda bokap gue.
Oh, waktu itu pernah dia nitip kado sama lo.
Pas ulang tahunnya Boy, ya kan?
Jadi dia itu sejenis model lah.
Cuma belum harus profesional juga.
Terus dia tuh dapet banyak job dari mamanya Boy.
Makanya itu dia datang ke ulang tahunnya Boy.
Ya, gitu deh.
Udahlah, ngapain kita bahas dia?
Menurut aku Mas nggak usah terlalu jutek gitu dong sama temennya Reva.
Mas, kasian loh.
Dia sama aja lah sama si Boy.
Dan mereka nggak sadar bahwa masa depan tuh begitu susah.
Seharusnya mereka lebih giat lagi belajar.
Ya tapi cobalah Mas pikir-pikir.
Kasian juga kan Reva kalau semua teman-temannya Reva Mas harus sejutek ini, segalak ini.
Tapi kan salah Reva sendiri.
Dia memilih untuk naik motor.
Padahal Mas bisa beliin mobil apa pun yang dia mau.
Mas mampu beliin.
Ya karena hobi dia naik motor.
Wajar dong kalau pergaulan mereka tuh anak-anak motor kan?
Mau cewek mau cowok sama semuanya anak motor.
Tapi yang seperti aku katakan tadi, Mas, Alex ini beda.
Mas pengen Reva jauh dari Boy yang gak punya etika dan sopan santun, kita harus dukung Alex.
Kayaknya bagus juga tuh si Alex.
Dia harus jadian sama Reva.
Pas gue telepon balik, lo malah nyuekin gue.
Kayak gak niat teleponan.
Gue ketemu sama lo di sekolah.
Lo malah kayak cuek sama gue, kayak seakan-akan gak terjadi apa-apa.
Padahal diem-diem lo ngasih bunga ke gue.
Gue gak pernah ngasih kok.
Perasaan gue gak kasih bunga ke Reva deh.
Kenapa dia mikir kalau gue yang kasih bunga ke dia?
Siapa ya yang kasih bunga ke Reva?
Kenapa nggak diangkat?
Gue lagi gak mau nanggepin dia dulu.
Sebenarnya gue gak boleh nanya itu.
Lo suka gak sama dia?
Gue suka sama dia.
Tapi sekarang gue ilfeel banget sama dia.
Gue ilfeel sama kelakuan dia yang selalu gombalin semua cewek.
Dan menurut gue, Boy itu gak pernah berubah.
Dia cuma bisa mainin perasaan cewek aja.